Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Per hari ini 25 November, kampanye anti kekerasan terhadap perempuan dimulai hingga 16 hari ke depan.
Ini menjadi kampanye internasional untuk mendorong upaya penghapusan kekerasan terhadap perempuan di seluruh dunia.
Nah, di tanah air banyak kisah tentang korban kekerasan dalam rumah tangga.
Baik secara fisik maupun psikis yang akhirnya bangkit melawan keterpurukan.
Bahkan menolong perempuan-perempuan bernasib serupa.
Berikut salah satu kisahnya.
Hanya mendengar langkahnya saja.
Saya sudah merasa sangat ketakutan.
Keringat saya sudah turun sejagung-jagung.
Ada sebuah masa juga di mana saya harus menjaga anak saya di rumah sakit.
Tetapi saya harus pulang untuk melakukan kewajiban saya sebagai orang istri atas permintaan dia.
Melewati rumah perjalanan rumah kami yang sangat jauh dari rumah sakit.
Dan pada saat itu anak saya tidak ada yang menjaga.
Dan di rumah saya melayani dia sebagai seorang istri.
Dan ketika selesai.
Mantan suami tidur.
Saya segera kembali ke rumah sakit.
Dan anak saya sudah kejang lagi.
Itu sesuatu yang sangat menyakitkan bagi saya.
Pelayanan istri yang dimaksud Niken adalah hubungan suami istri.
Bila tak dipenuhi, suaminya bisa melakukan kekerasan fisik ke dirinya atau ke anak-anaknya.
Selain kekerasan fisik dan seksual,
Niken juga mengalami kekerasan.
Psikis dan finansial.
Semua itu dialami Niken selama hampir 20 tahun dari 25 tahun pernikahannya.
Niken bertahan selama itu karena memikirkan nasib lima anaknya. Itu.
Seiring waktu, anak-anaknya semakin dewasa dan menyarankan agar sang ibu melepaskan diri dari suaminya.
Momen inilah menjadi titik balik dan memberi kekuatan kepada Niken.
Pada saat itu ada begitu banyak hal yang terjadi.
Dan saya sudah tidak mampu sebagai perempuan, saya sudah sangat tidak mampu.
Kemudian anak-anak memberikan saya kekuatan yang luar biasa.
Bila Mama ingin mengambil keputusan.
Ambillah, kami tidak akan pernah meninggalkan Mama sedikit.
Itu kekuatan saya yang luar biasa.
Surat cerai dari
Suaminya didapatkan tahun 2012 atau
25 tahun setelah menikah. Niken terus menguatkan hati dan fisik.
Untuk bangkit demi membesarkan.
Dan meraih kebahagiaannya bersama.
tidak terserah pun
Kemudian mencoba membantu perempuan-perempuan.
Ia menjadi mitra di lembaga yang dulu.

Akhirnya ia mendirikan
Nima Foundation.
Lembaga Perlindungan Perempuan Anak.
Kini, tahun 2019, 8 tahun pasca perceraiannya,
Niken berhasil membesarkan putra-putrinya.
Ia juga mendapatkan cinta baru yang mendukung dan sejalan dengan perjuangannya.
Permasalahan kekerasan dalam rumah tangga tak hanya menjadi permasalahan domestik.
Karena dampaknya bisa ke anak, menjalar ke lingkungan.
Kekerasan bisa meluas.
Di beberapa negara tuh ada, udah ada rumah aman.
Rumah aman itu layanannya bukan cuma psikologis dan hukum.
Hukum kalau mau mengajukan tuntutan, psikologis juga untuk memperdayakan.
Tapi juga finansial, karena ditemukan juga orang-orang keluar dari keluarga bermasalah ini.
Yang menghambat mereka keluar adalah takut merasa nggak berdaya.
Maka penting untuk pemberdayaan perempuan secara ekonomi.
Supaya dia bisa mengelola hidupnya sendiri dan keluarganya, dan dia lebih berdaya.
Korban juga harus berani bercerita pada pihak yang bisa membantu.
Karena salah satu langkah awal penolong korban kekerasan adalah dari diri korban itu sendiri.